Kal, Kal, Kal, Kal, kamu kenapa, Kal?
Pasti kamu nggak baca doa.
pasti kamu gak baca doa ya
pasti kamu gak baca doa ya

Ini motor yang dipakai pembalap.
Motor itu loh Valentino Rossi dot.
Yang buat balapan itu, Dut.
Harum gitu ya.
Pas di rumah aku dulu sama ayahku.
Pokoknya keren banget tuh.
Aku jadi pengen. Ya kalau gitu.
Aku juga pernah, Kak.
Kalau misalnya kita jadi kayak Valentino Rossi.
Yang waktu itu pembalap-pembalap tuh apalagi.
Pas di aspal dia kena.
Ini pokoknya pas belokan begini.
Pengen tidur, udah malam.
Ini tuh waktunya tidur.
Bukan buat main-main gituan.
Berisik tau gak?
Orang tuh mau tidur.
Ganggu aja sih.
Lagian kamu ngapain tuh baca-baca buku begituan?
Eh, Sobri, kalau mau tidur ya tidur aja.
Peluk tuh Doraemon.
Ya aku tidurnya gimana kalau berisik kayak gitu?
Ini kan udah malam.
Sebaiknya jangan berantem.
Ambilin bantalku dong.
Bersiap-siap, soalnya balapan akan segera dimulai. Sudah siap, Mas? Dimulai dari nol ya, Mas. Nih, sebentar. Hah? Dari lima.
gede sih gak usah ngegas juga
Isi bensin. Ngerti? Sudah siap? Lihat aja kalau kamu akan kalah sama.
Eh, Sobri, lihat aja nanti. Oh ya. Bersedia? Siap. Satu, dua, tiga, mulai. Dasar sepeda butut. Jangan mimpi.
Sobri. Wah, enak aja. Eh, sepeda kamu tuh totoy, sedotan. Kang, tuh awas Kang. Lihat di depan ada pohon. Aku nggak pernah ketipu sama kamu, nggak pernah aku ketipu. Emang enak, makanya jadi orang tuh jangan ngeyel-ngeyel. Kan
Aku udah bilang di depan kamu tuh ada pohon. Dasar sepeda butut ngimpi.
Sobri. Astagfirullahaladzim. Kal, kal, kal, kal, kamu kenapa, Kal? Aduh, untung cuma mimpi. Astagfirullahaladzim, Kal. Pasti kamu
Nggak baca doa ya? Kok tahu sih? Duh, berisik banget sih. Tadi aja kalian.
Nggak tidur berisik. Sekarang kalian tidur berisik juga, maunya apa sih? Oh iya, Kal. Kamu
Mimpi apa? Mimpi buruk? Enggak, Dot. Aku bukan mimpi.
Buruk, tapi aku mimpi balapan sama si Sobri dan akhirnya si
Sobri kalah. Tadinya si Sobri menang tapi menangis. Hah? Apa yang kalah? Iya dong.
Loh, kok aku yang kalah? Gak mungkin. Sobri itu harus yang paling pertama.
Nggak pernah Sobri itu kalah. Coba kalau di mimpi aku, pasti aku yang menang. Pastilah aku lah yang menang.
Haikal. Loh, itu kan mimpi aku, bukan mimpi kamu. Ya bodo amat. Oh, serah aku lah, orang mimpi aku. Eh, udah, udah. Urusan mimpi.
Aja jadi ribut. Mendingan gini aja. Kalian.
Tidur mimpinya sendiri-sendiri, jangan bareng.
Aja emang kamu pernah lihat mimpi aku? Eh udah, astagfirullahaladzim. Diam nggak? Tidur. Jangan ada omongan. Sobri.
Kamu juga baca doa. Dikira kamu.
Oh. Kamu mau ngapain sih, Kal? Kita kan disuruh sama Ustaz.
Doang apa Dot? Ya Allah, begitu banget sih. Bentar aja ya. Iya, ya. Gila, keren banget. Widih, muter-muter. Kak, kak, kak, kak. Boleh minjem sepedanya gak, Bang? Boleh aja sih. Asal bayar uang sewanya. Bayar. Berapa? Nggak usah mahal-mahal, 2.000 aja.
Udah ya dah, bentar ya. Sebentar, deh, deh, deh. Kasih dong. Kasih. Nih, Kak. Jadi, Kak. Yes. Hai, kamu jago. Wede, bagus, Kal, bagus. Iya deh. Eh. Dia jatuh. Ah, sombong sih lagi.
Tahu. Bisa aku dong. Gampang gituan mah.
Makanya. Aduh, aduh, aduh. Kal, kal, kal, kal. Kal, kal, kal. Coba lihat, lihat, lihat, lihat. Udah coba lecet dikit doang. Makanya kalau misalnya dibilang sama
Ustadz itu kita harus laksanakan. Jadi kayak gini nanti kalau ditanya gimana? Udah cuma lecet gitu. Lecet gimana itu berdarah, Kak. Makasih ya, Mas. Oh iya. Hati-hati ya. Pelan-pelan, Dut. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Dulu ya, biar Ustadz obatin ya. Duduk. Ayo, ayo. Tunggu sebentar di sini ya. Assalamualaikum.